Anda masih bersama kami di Newsroom.
Puluhan pembalap menggunakan kesempatan latihan bebas.
Pada World Superbike musim 2000.
Yang dimulai Jumat siang ini.
Di sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Sejumlah pembalap sempat terjatuh.
Di tikungan saat mencoba lintasan.
Pada sesi latihan bebas,
Para pembalap berusaha memacu.
Kencang kendaraan dan saling.
Mendahului lawan di sirkuit.
Mandalika sepanjang 4,3 km ini.
Aksi menyalip lawan.
Dilakukan terutama pada trek lurus.
Sepanjang 713 meter.
Adapun sirkuit Mandalika.
Memiliki 17 tikungan.
Yakni 11 tikungan kanan.
Dan 6 tikungan kiri.
Pembalap Michael Ruben Rinaldi.
Bahkan sempat terjatuh pada awal latihan ini.